sampai jumpa di video selanjutnya
Kali ya. Aku nggak mau nanti Nonzaira nunggu lama-lama.
Tapi anak perempuan itu yang bernama Amira selalu terus menyebut saya sebagai ayahnya.
Dan dia tinggal bersama istri saya kan, Pak?
Bukan, bukan. Itu bukan anak kandung kamu.
Utari sengaja memelihara dia sebagai anak.
Makanya dia memanggil kamu ayah.
Tapi kamu tidak usah pedulikan itu.
Yang paling penting, Zahira putri kamu masih ada di tangan Prabu Wijaya.
Paling tidak dia harus tahu kalau kamu itu adalah ayahnya. Enggak.
Jadi dia tuh udah dianggap kayak saudara aja.
Soalnya dia teman baik almarhum ayah aku.
Dia sih, dia tuh sebenarnya waktu itu punya anak.
Kenapa juga kemarin Pak Wisnu harus marah-marah kayak begitu?
Padahal apa yang aku tanyain soal dia ke Amira, itu kan nggak terlalu pribadi.
Sikapnya itu malah.
Nunjukin kalau ada sesuatu yang dia sembunyiin.
Alhamdulillah banget ya, Bu.
Warung di depan mau kita titipin dagangan kita.
Kok kamu ke sini lagi, Man?
Bukannya tadi belum lama kamu udah ke sini?
Amira, ngapain sih dia ke sini?
Dia kan suka jalan sama Zaira itu kan?
Bu, jangan gitu dong, Bu. Dia udah baik sama Amira.
Kalau gitu ibu pergi aja deh.
Pak Wisnu kayaknya nggak ada di rumah.
Mungkin ini saat yang tepat untuk nanya ke Amira soal dia.
Lagi ada masalah?
Kamu ingat kan, Man?
Aku pernah cerita kalau ayahku udah meninggal.
Tapi aku ketemu sama orang yang mirip banget sama ayah aku, Man.
Dan aku yakin dia itu ayah aku.
Yang bikin kamu yakin apa?
Iya, aku yakin banget karena orang itu tahu rahasia yang seharusnya cuma aku sama ayah aku yang tahu.
Aku yakin banget Mandi itu ayah aku.
Tapi aku bingung gimana caranya ngasih tahu ke orang-orang.
Ya ampun, aku putus asa banget, Man.
Ya, Mira, kamu nggak boleh putus asa dong.
Kalau kamu yakin itu ayah kamu, ya kamu selidikin dia.
Iya, Man, kamu benar.
Cuma aku takut kalau aku salah.
Ya aku takut kecewa aja, Man.
Kalau dia bukan ayah aku.
Aku ngerasa kalau aku kehilangan ayahku untuk yang kedua kalinya.
Amira, Amira yang aku kenal itu nggak gampang menyerah sebelum dia berusaha.
Jadi kamu harus berusaha.
Walaupun nanti hasilnya nggak memuaskan, ya seenggaknya kamu udah lega.
Kamu nggak penasaran lagi?
Amira, aku janji aku akan bantuin kamu.
Oke, dan kalau misalnya hasilnya nggak memuaskan, ya aku akan di situ untuk menghibur kamu.
Dengan gini, percaya nggak?
Jelek.
aatherin banget anak dua
Aku juga.
suruh dia jatuh
Aku untuk ketemu sama dia terus.
Jangan bicara soal adil nggak adil sama aku.
Dari mulai Rizky lahir.
Aku yang menanggung semua kebutuhannya.
Ke mana kamu saat dia butuh figur ayahnya?
Kamu memaksa meninggalkan kami.
Tanpa pernah memikirkan masalah Rizky.
Seolah-olah kamu bapak yang baik dan mau ketemu dengan Rizky.
Keinginan aku untuk bertemu dengan Rizky itu sama besarnya dengan keinginan dia untuk bertemu dengan aku.
Jangan GR kamu ya.
Kamu tuh gak bakal dianggap ayah sama Rizky.
Dan dia juga gak bakal sudi ketemu kamu lagi.
Pak, itu semua nggak benar, Pak.
Mama tahu kan gimana aku pengen ketemu sama papa.
Udah, Rizky.
Ngapain sih kamu masih ngotot mau ketemu papa kamu?
Orang itu gak ada gunanya.
Dan dia bakal akan memberikan pengaruh buruk buat kamu.
Yang semua omongin kejelekannya itu papa aku, Ma.
Biar gimana pun juga dia tetap papa aku.
Lagi pula semua mana janji Mama?
Sampai sekarang aku nggak dapetin apa-apa.
Sampai-sampai aku harus nganggepin orang lain sebagai papa aku.
Mama jangan lupa, Ma.
Semua kartu mama ada di aku.
Gimana kalau semuanya aku laporin ke Pak Prabu?
Jangan macam-macam kamu, Rizky.
Kamu ngancam Mama.
Sekarang Mama sebutin di mana alamat Papa.
Berapa nomor telepon Papa?
Atau aku laporin semuanya ke Pak Prabu.
Nanti kalau sudah sampai waktunya, Mama juga akan mempertemukan kamu dengan papa kamu.
Udah lama.
Harusnya dari awal aku tahu.
kalau mama emang nggak bisa dipercaya ma
Man, ini aku udah kukusin kuenya buat kamu. Dimakan ya.
Aduh Amira, aku justru mau pamit sekarang.
Kok udah mau pamit? Kok buru-buru?
Kebetulan hari ini Non Zaira dia kuliah sore.
Terus dia juga ada kuis.
Jadi aku mau temenin dia belajar supaya nanti kuisnya lancar.
Ya udahlah, makan aja sebentar.
dan itu la pulangkan dia ke bom
kemudian aku kub invent kejar

Ya Mira, tapi aku minta maaf banget lain kali ya.
Memangnya Zaira tuh penting banget buat kamu ya?
Kenapa nanya begitu?

Sebaiknya kamu temuin Zahira sekarang, kasihan kalau dia nunggu kelamaan.
Kok kamu belum pulang?
Sekarang aku mau pamit, Bu.
Sampai saya nggak tahu nama kamu siapa.
Maaf aku sampai lupa kenalin diri.
Kok namanya sama seperti namanya Wisnu?
Loh, Amira baru tahu kalau anak Om Wisnu namanya Arman.
Pak Wisnu punya anak laki-laki?
Kenapa kalian bingung?
Yaudah kalau gitu aku pamit sekarang ya.